Dan kini kita akan mengikuti kembali jalannya sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Ada gerakan pixel kepala.
Ada gerakan-gerakan pixel, itu adalah kepala terdakwa.
Posisi terhalangi oleh tanaman hias.
Yang sebelumnya dia duduk di ujung sofa yang tidak terhalangi oleh tanaman hias.
Oh, Jessica dalam posisi ada di situ ya, tertimbun ya.
Iya, terlindung di belakang tanaman hias.
Iya. Ya, ini petugas membawa koktail diletakkan di ujung.
Di ujung yang jauh dari jangkauannya terdakwa.
Tadi kopi di dekat terdakwa. Ya. Itu terus lanjut.
Kemudian setelah mengajikan koktail.
Petugas menata centerpiece yang dudukan.
Untuk menu kecil.
Dan stop, back lagi. Ketika
Ketika pelayan selesai menyajikan koktail.
Terdakwa mengambil gelas koktail yang ada tadi diletakkan di ujung.
Itu terlihat ditarik hilang.
Pada pukul
Terdakwa mengambil centerpiece dudukan menu tadi yang di depan meja.
Dibawa ke ujung meja.
Koktail itu diambil terdakwa ke arah.
Ke tempat dia.
Iya, kata kaki ya.
Depan.
Di depan terdakwa.
Kopi masih kopi di dekat dia. Belum.
Belum bergeser ke arah ujung.
Kalau kita lihat, nah itu centerpiece yang untuk dudukan menu yang putih yang dipakai tanda crosser itu hilang.
Oke, saya ambil.
Kedudukan menu itu.
Bukan paper.
Eh,
Kalau kita di restoran.
Ada.
Nah, ya kayak gitu harus. Ya, kayak gitu.
Yang untuk ada menu, yang ada masakan.
Bapak ngomong.
Muhammad Ashraf Ridho.
Itu tidak ada yang tepat.
Awalnya di depan meja.
Dengan tangan kiri diambil.
Dibawa ke ujung meja yang jauh.
Dipindahkan ke ujung meja yang jauh. Ujung.
Ujung yang lebih jauh ya? Yang lebih jauh. Itu pada
16, 20.
20, 16.28.40, terdakwa menggeser satu paper bag ke ujung meja yang jauh.
Sehingga terlihat seluruh paper bag sejajar menutup meja.
Oh, sebelumnya paper bag tidak sejalan? Belum, belum. Belum, masih berantakan. Jadi, iya.
Yang ditata sama pelayan hotel diambil.
Bisa.
Yang terlihat di gambar ya?
Sesuai dengan yang rekaman CCTV.
Artinya seperti apa menurut Anda? Ya.
Tadinya seperti apa di dalam CCTV?
Ini kan gesek satu paper bag di sini.
Satu paper bag digeser.
Oh, jadi senjata.
Itu menutup badan.
Amakku si Badia.
Sebelum menggeser koper bag, berdasarkan rekaman CCTV yang kita zoom in, mengambil centerpiece yang katakan tadi, dibawa ke ujung sini.
Jadi menutupi yang di sini.
Yang ini tadi belum, masih.
Jadi diambil centerpiece.
Majelis ini.
Masih di sini.
Kemudian.
CCTV kan dari sini ya.
Sekarang sejajar dia begitu.
Tapi bisa tidak terlihat di sana.
Sistem pertanian.
itu pada pukul enam belas dua puluh delapan empat puluh

40.
Terus. Ya, itu paperclip.
Tadi ya. Menjadi seperti yang di depan kita bergeser menutupi dari depan.
Sekaligus menutupi gelas. Iya, betul sekali.
Itu pada pukul 16.28.

Posisi tas ada di ujung sofa, masih di tempat dia duduk di awal. Pulang pukul berapa? Pada
16.29.50. Kita lihat 16.29.50. Selama waktu itu dia kegiatannya menoleh.
Kalau kita lihat itu meskipun tertutup terhalang, tapi gerakan kepala masih terlihat.
Saudara jaksa, tidak ada apa senter itu yang warna merah, kasih sama ahli.
Suasananya beda.
Ya, lanjut.
Ya.
16 2941.
Ya.

Itu kedua tangannya membuka tas yang posisi ada di ujung sofa yang dia duduk di awal.
Sebelum digeser ke tengah.
Itu kedua tangan.
Tanggung jawab.
Kita lihat kedua tangan.
Para penonton sudah tenang.
Agak di menjauh.
Apa maju terus.
Ada beberapa waktu kegiatan membuka tas.

Membuka dan kemudian itu kelihatan kalau tangan ya.
Harus jalani sampai selesai kegiatan kita waktunya.
Ya, ada meletakkan sesuatu.
Habis itu dia meletakkan sesuatu di atas meja di dekat dia. Terus lanjut.
Bisa jalanin sampai tangan selesai.
Yang meletakkan sesuatu di atas meja apa itu?
Ya, Pemkab Iklan.
Mundur lagi, mundur, mundur.
Semalam gue udah nongkrong. Yuk.
Ini kegiatan membuka tas dengan kedua tangannya.
Tuh, tangannya kelihatan tuh ada gerakan pixel di situ.
Itu gerakan tulisan yang ada di mouse menunjukkan gerakan.

Analisa di sini adalah analisa pixel.
Ya, Anda baru saja masih melihat sidang kasus pembunuhan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica yang hari ini agendanya adalah mendengar kesaksian ahli.
Saksi adalah ahli digital forensik Mabes Polri,
Saksi menjelaskan analisisnya dari rekaman kamera CCTV frame demi frame kepada majelis hakim.
Dan salah satu rekaman CCTV ini memperlihatkan bahwa terdakwa Jessica sempat ke meja bar beberapa kali.
Dan juga tadi diperlihatkan bahwa Jessica juga sempat menaruh beberapa kertas, tas kertas begitu di atas meja.
Kemudian terlihat juga membuka tas dengan kedua tangannya.
Nanti sidang akan.